Melibatkan institusi institusi negara ini begitu. Ya, karena kalau bukan saya merendahkan lawyernya Bu Anita itu, tapi kalau saya yakin Bu Anita tidak mampu melakukan semua ini.
Pasti ada naga besarnya yang di belakangnya.
Dan namanya naga kan sulit dibuktikan kan, sama dengan hantu kan. Gitu.
Tapi saya bisa memberikan gambaran naganya ini paling tidak pernah urusan dengan kasus besar.
Nah, urusan itu bisa jadi dia pelakunya atau yang pernah ngurusi juga.
Dan kedua, gabungan dari orang yang sangat berpengalaman di masa-masa lalu.
Berkaitan dengan suatu yang pergerakan pergerakan seperti ini.
Baik istilahnya itu pergerakan bawah tanah lah, pergerakan intelijen kontra intelijen gitu.
Kalau paling tidak kita bicaranya detektif swasta partikelir itu yang mengkoordinasikan semua.
Jadi peran-peran lawyer, peran-peran oknum di kepolisian, surat sehat segala macam.
Itu bagian dari ular kecil tadi.
Jadi sekarang PR-nya ini bagaimana kemudian ular besar ini kepalanya bisa ditangkap begitu, Bang ya?
Atau bagaimana memulainya untuk melakukan mengulitinya ini bagaimana memulainya?
Untuk mengetahui naganya itu satu cara hanya menangkap Joko Chandra.
Nanti diharapkan dengan menangkap Joko Chandra kan bisa buka-bukaan siapa yang membantu dia.
Dan bisa kalau dia tidak buka-bukaan pun kan bisa di tracing.
Komunikasi, aliran uang, dan berapa yang keluar.
Karena kalau kepada lawyer kan sekitar 4 miliar, tenaganya saya yakin lebih besar lagi.
Dan makanya jadi kemarin saya ke Komisi 3 DPR itu kan dalam rangka itu.
Karena saya sudah punya gambaran, ini pasti hanya sekedar kalau surat jalan ini hanya ekor ular kecil.
Nah, yang bisa itu hanya DPR seperti gambaran di luar negeri.
Mampu menguliti suatu organisasi yang ter.
Apa istilahnya berkaitan mafia lah kalau di luar negeri kan gitu kan.
Sampai bisa dibuka rangkaiannya bagaimana bisa mengendalikan aparat aparat negara membantu mereka.
Dan itulah yang saya berharap ini Komisi 3 ini mampu melakukan itu.
Nanti entah membentuk panitia kerja atau pansus bahkan gitu.
Jerat hukumnya bagaimana sih bang?
Karena kan kita tahu nih ada undang-undang imigrasi yang dilanggar, ada undang kependudukan yang dilanggar.
Banyak sekali kemudian undang-undang atau aspek hukum yang bersentuhan.
Dengan kasus ini, apa pandangan Anda?
Ya sebenarnya begini, kalau Joko Chandra ini kan tidak mau dipenjara 2 tahun.
Tapi kemudian menyeret orang orang yang lain malah masuk penjara nantinya.
Karena dia membantu, ini istilahnya KUHP kita kan pasal 55, turut serta, penyertaan.
Berkaitan dengan undang-undang imigrasi tadi.
Tidak masuk, apa, sorry, masuk Indonesia tapi tidak melalui pos yang ditentukan imigrasi, yaitu pos lintas batas.
Atau pos pengawasan imigrasi tempatnya tempel paspor itu, Ferdi.
Itu aja sudah kena 2 tahunan itu.
Terus kemudian orang sudah warga negara di luar negeri dikasih paspor.
Itu menyangkut ada dugaan undang-undang kewarganegaraan, ada pidananya begitu.
Bisa pas 5 tahun.
Jadi banyak proses proses hukumnya.
Belum kalau ini nanti ada penyalahgunaan wewenang dari oknum-oknum yang memberi surat jalan, menghapus red notice.
Ini bisa malah lebih besar lagi.
Undang-undang pemberantasan korupsi masuk.
Di undang-undang pemberantasan yang kaitannya dengan KKN ada.
Dan itu bisa banyak hukuman hukumannya kalau mau dirangkai ke situ.
Bagaimana kemudian kita bisa memastikan atau masyarakat bisa mengawal proses hukum ini atau kasus ini?
Memang sesuai dengan komitmen Polri lah kalau kita bisa kutip kemarin pernyataan dari Kabareskrim.
Bahwa.
Apa pun itu.
Siapa pun itu akan dikawal secara transparan.
Justru itu sebenarnya saya mengapresiasi langkah Kapolri dan Kabareskrim.
Yang sangat cepat karena saya waktu ke DPR itu sebenarnya sudah mendengar yang bikin surat jalan itu sudah diperiksa Propam dan seharian hari Selasa itu sudah selesai.
Jadi ketika Rabu keluar teman-teman surat digembok segala macam itu sebenarnya sudah selesai.
Tinggal treatment bahwa akan diberhentikan, dicopot itu sudah Rabu siang, Rabu pagi sudah selesai.
Administrasinya. Dan itu artinya karena ini ketegasan dari Kapolri dan Kabareskrim.
Tadinya kan saya juga curiga waktu ke DPR itu jangan-jangan dilindungi.
Tapi saat itu juga saya selesai dari DPR mendengar kabar bahwa yang bersangkutan bahkan sudah diperiksa, sudah diminta keterangan oleh Propam hari Selasa siang itu.
Nah, inilah yang sebenarnya kita tagih, kita kawal Kapolri untuk tegas betul dan membersihkan lembaga kepolisian.
Karena Pak Idam Aziz ini kan tahun depan sudah selesai.
Legasi yang dikenang oleh rakyat adalah justru ketegasan dalam membersihkan lembaganya dari oknum oknum ini nanti.
Dan sampai pada posisi yang siapa pun yang terlibat dan siapa pun yang dalam pengertian itu tidak menjalankan tugasnya dengan benar.
Atau membiarkan anak buahnya tidak melakukan tugasnya dengan benar, bisa dikenai sanksi.
mulai sampai ringan sampai berat mulai teguran lisan sampai mencopotan jabatan bisa digunakan

Pencopotan jabatan bisa jadi pencopotan dari keanggotaan kepolisian.
Dan juga bisa jadi di imigrasi.
Kenapa itu dengan senang hati meluluskan permintaan NCB Interpol, tidak ke Kejaksaan Agung menanyakan status cekalnya Joko Chandra, tiba-tiba dihapus.
Itu yang justru paling fatal di situ.
Kalau membiarkan keluar masuk itu no problem lah.
Tapi belum tentu yang masuk itu Joko Chandra.
Katanya ada yang palsu misalnya. Kan gitu.
Tapi ketika melepas status cekalnya itulah yang bermasalah.
Dan kedua yang paling fatal lagi adalah menerbitkan paspor.
Padahal dia diketahui sudah punya kewarganegaraan Papua Nugini.
Dulu Arkanda Tahar itu pernah jadi menteri, dicopot Pak Jokowi, nggak jadi menteri gara-gara ya ini punya kewarganegaraan Amerika.
Setelah kemudian dibersihkan keluarga Amerika, kemudian dibolehkan warga negara Indonesia.
Itu pun masih dihukum hanya jabatan wakil menteri kan.
Apalagi ini buron Joko Chandra.
Dan dibantu oleh oknum oknum.
Dan itu pun oknumnya menjadi satu rangkaian itu.
Oke, artinya Anda menilai bahwa ini adalah goodwill dari Polri dan institusi lain untuk bersih-bersih begitu, Bang ya?
Ya harus begitu.
Karena ini TSM terstruktur, masif, dan sistemik.
Seperti pemilu ditambah koordinatif gitu kan.
Maka harus dilawan dengan cara cara yang sifatnya bersih bersih keseluruhan.
Kalau cuma di kepolisian tidak ada gunanya.
Kalau di imigrasi tidak ada gunanya.
Mungkin Kejaksaan Agungnya ada yang teledor juga.
Harus dibersihkan juga.
Maka dari itu kemarin kalau memang Pak Mahfud MD mau membentuk tim itu dalam rangka setidak tidaknya ini tidak terulang.
Masa kita nanti tidak ada gambaran ini tidak diberi punishment yang melakukan kesalahan.
Itu akan terulang lagi kan.
Terus juga harus ada tim yang bersifatnya koordinatif.
Ini kan saling lempar tanggung jawab kemarin, Ferdi.
Penduduk alasannya tidak ada DPO.
NCB alasannya sudah selesai.
Menyalahkan Kejaksaan Agung.
Imigrasi menyalahkan NCB.
Juga nanti imigrasi menyalahkan siapa lagi gitu.
Alasannya ada KTP.
Menyalahkan Dukcapil.
Nah, inilah yang harus di sesuatu yang memang ada tim koordinasi yang di bawah Kementerian Hukum dan HAM atau Menko Polhukam.
Karena dulu pernah ada dan nyatanya bisa memulangkan David Nusawijaya dan lain-lain yang sifatnya itu selalu koordinatif.
Kemudian tiba tiba NCB Interpol alasannya tidak diperpanjang terus dinyatakan tidak ada gitu.
Artinya kita memang menunggu bagaimana kemudian komitmen ini dijalankan agar kemudian penyelesaian kasus ini sesuai dengan harapan masyarakat bisa transparan begitu ya Bang ya.
Dan menyeret semua pun siapa pun pihaknya tanpa pandang bulu.
Terima kasih Bang Boy sudah bergabung dengan kita malam ini.
Masyarakat terus harus membantu dan memantau.
Termasuk saya terima kasih kepada digembok itu karena apa pun masyarakat jadi tahu semua gitu kan.
Efek media sosial.
Yang kita harapkan.
Dari Masyarakat Anti Korupsi sudah bergabung dengan kita malam ini.